Ya, lalu sebenarnya apa yang terjadi ketika tubuh divaksinasi?
Seperti apa vaksin Sinovac bekerja di dalam tubuh?
Saya akan berikan ilustrasinya lewat grafik berikut ini.
Vaksin Sinovac ini terbuat dari virus COVID-19.
Dan sampel vaksin ini diambil dari pasien COVID-19 di Tiongkok.
Nah, mungkin Anda bertanya-tanya, berarti tubuh kita dimasukkan virus.
Pada prinsip dasarnya iya.
Karena memang tujuannya adalah mengenalkan virus pada tubuh agar terbentuk antibodi.
Tapi Anda tenang, karena virus yang digunakan pada vaksin adalah virus yang sudah dilemahkan atau diinaktivasi.
Pada prosesnya, beberapa peneliti juga menggunakan senyawa beta propiolakton.
Untuk menonaktifkan virus corona agar dia tidak terikat dengan gennya.
Nah, vaksin Sinovac ini disuntikan di lengan, tepatnya di jaringan kulit, bukan pembuluh darah.
Ingat ya, bukan di pembuluh darah.
Tujuannya untuk memberi waktu sel tubuh mengenali virus.
Kalau langsung di pembuluh darah,
Maka virus akan cepat menyebar dan bisa menjadi fatal bila menyerang organ vital.
Kemudian apa yang terjadi setelah vaksinasi atau menyuntikkan virus pada tubuh?
Nah, proses berikutnya adalah yang kita kenal dengan nama imunisasi.
Nah, kita lihat pemirsa, ini tubuh memerintahkan pasukan antibodinya untuk melawan virus COVID-19.
Inilah hebatnya sistem imun tubuh manusia.
Karena ini virus baru, selain melawan, kelenjar limfe juga memproduksi antigen dari virus yang menyerang tubuh manusia.
Karena virus yang disuntikan ini sudah lemah, maka ini memudahkan sel limfosit B dan T untuk mengalahkan.
Dan ini lagi-lagi hebatnya tubuh kita.
Sekali mengenali jenis virus, otomatis tubuh sudah menyimpan data antivirusnya.
Jadi besok-besok kalau tubuh terinfeksi virus yang sama, sistem imun sudah punya database antivirusnya.
Serta cara untuk melawannya.
Karena vaksinasi adalah mengenalkan virus pada tubuh, maka orang yang divaksinasi ini biasanya nih.
karena vaksinasi adalah mengenalkan virus pada tubuh maka orang yang divaksinasi ini biasanya akan menyebabkan virus
karena vaksinasi adalah mengenalkan virus
Nah, ini meski memiliki efek samping, vaksin Sinovac ini telah lolos uji klinis.
Dan mendapat persetujuan Badan Pengawas Obat dan Makanan serta Majelis Ulama Indonesia.
Namun ini meski sudah divaksin, masyarakat Indonesia harus tetap menjalankan 3M.